Saudara, polisi menahan pengendara mobil yang viral beberapa waktu lalu karena bersikap arogan di Tol Jakarta Cikampek dan menetapkannya sebagai tersangka.
Tersangka ditangkap di rumahnya di wilayah Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Sebelumnya pelaku dilaporkan karena menurut korban tidak menunjukkan itikat baik.
Dalam insiden itu, mobil korban rusak di bagian depan setelah pelaku menabrak mundur mobil korban saat hendak pergi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Ade Ary Syam Indradi membenarkan penangkapan pengendara mobil Fortuner berplat TNI palsu.
Benar sudah diamankan dan sedang dilakukan.
Pendalaman, ujar Kabid Humas Polda Metro Jaya.